Gunung Merapi kembali erupsi dan memuntahkan guguran awan panas pada Sabtu pagi.
Seperti yang disampaikan Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPTKG di akun resmi Twitternya.
Rekaman video guguran awan panas ini terjadi pada pukul 4 pagi.
Status Merapi masih siaga dengan potensi bahaya guguran lava dan awan panas pada sektor selatan barat daya.
Meliputi Kaliboyong, Bedok, Krasak, Bebeng, dan Putih sejauh maksimal 5 km.
Sedangkan lontaran material vulkanik bila terjadi letusan eksplosif dapat menjangkau radius 3 km dari puncak.
Video ini diambil dari stasiun CCTV Panguk dan Tunggularum.